Sesuai janji, Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Sandiaga Uno punya kebiasaan yang unik di 10 malam terakhir bulan Ramadan.
Mungkin kalau Anda hanya iktikaf ya, tapi Sandiaga Uno berolahraga terlebih dahulu sebelum beriktikaf di masjid atau disebut itikaf run.
Iya benar, nah kemarin itu kurang lebih ya sekitar 10 kilometeran lah larinya sebelum kemudian tengah malam ke masjid untuk melakukan itikaf. Wah, lumayan jauh ya.
Ya, dan itu larinya kencang sekali. Saya jujur mengakui ya, setengah perjalanan saya nggak kuat untuk mengikuti sampai akhirnya saya nyerah.
Oke Mas, silahkan duluan, saya melipir dulu deh, istirahat dulu.
Sudah dijelaskan ya, baru saya mau tanya.
Tapi yang menarik adalah pemirsa yang juga harus Anda ikuti bahwa banyak cerita-cerita sisi lain seorang Sandiaga Uno yang seperti sejauh ini jarang kita dengarkan ya dari berbagai pihak.
Dan Anda bisa dengarkan sekarang di sini. Coba kita lihat ya bagaimana keseruannya.
Oke pemirsa, biasanya nih kalau lagi bulan puasa itu kita males olahraga gitu.
Tapi kalau sekarang kita perhatikan ya, ada satu orang yang kemarin ramai sekali menguras energi di Pilkada DKI Jakarta, ya kayaknya masih tetap semangat lari saat bulan puasa.
Pasti Anda sudah bisa tebak lah siapa orangnya.
Ini dia nih.
Teman-teman, apa kabar semuanya?
Gimana jadi wagub, enak nggak?
Pertama nih sama.
Susah lari, jarang ketemu teman-teman, perut makin gendut.
Enggak lah, tetap aman lah.
Bro, ini kita mau nanya nih, semuanya pemirsa di Indonesia juga nanya sama kita semuanya, sama Mas Adi juga.
Bulan puasa kan kebanyakan biasanya off dari olahraga.
Nah, sekarang malahan bikin ada itikaf run segala.
Lari malam-malam di bulan puasa gitu.
Nah, gimana ceritanya tuh?
Jadi ini sebetulnya nggak sendiri ya.
Udah bertahun-tahun ya kita Itikaf Run ya.
Mungkin kita ngelihat bahwa di 10 hari terakhir kan malamnya juga diisi dengan kita menghabiskan waktu di masjid, itikaf.
Nah, sebelum itu ada jeda antara terawih dan kita bilang.
Langkah baiknya kalau kita isi dengan terus beraktivitas olahraga.
Sekarang kita mau lari ke mana?
Kalau cepat-cepat jangan ditinggalin. Pelan-pelan aja.
Kita lari sekarang yuk.
Mas, ini adalah tahun pertama sebagai wagub terpilih ya di bulan puasa gitu.
Ada perbedaan nggak sejauh ini?
Atau ada beban jangan-jangan?
Alhamdulillah tidak ada perbedaan yang dirasakan.
Hanya mungkin dibanding dengan tahun-tahun sebelumnya.
Sekarang ada tugas, yaitu bagaimana bisa mempersiapkan buat bulan Oktober.
Sekitar 4,5 bulan lagi.
Dan perbedaannya juga sekarang lebih disorot oleh masyarakat untuk kegiatan-kegiatannya.
Mas, sekarang kok saya perhatiin ada yang berubah ya dari penampilannya Mas Sandi ini.
Terkesan lebih religius.
Enggak juga sih.
Pasang jenggot Ramadan.
Izinnya cuma sampai Ramadan.
Oh, habis Ramadan nggak punya.
Sama istri sama ibu saya.
Jadi nah ini insya Allah nanti tanggal 30 Ramadan, sebelum 1 Syawal sudah harus dicukur.
Puasa sekarang ini agak berbeda nih.
Ini habis lepas dari Pilkada DKI yang lumayan.
Jadi pusat perhatian senasional bahkan ya, menguras energi gitu.
Sampai sekarang bahkan.
Ada yang Mas Andi amati nggak?
Dan masyarakat Jakarta sekarang ini kayaknya tantangan terbesarnya Mas Andi ke depan nih.
Saya melihat bahwa sekarang masyarakat Jakarta setelah pilkada kemarin sudah kembali ke aktivitas semula.
Mereka cepat.
Sekali menangkap realitas politik bahwa warga Jakarta sudah menentukan pilihan.
Dan things are back to almost normal.
What is your biggest
Fear? Biggest fear sekarang adalah ekspektasi masyarakat sangat tinggi terhadap Anies Sandi.
Ekspektasi ini yang harus kita pastikan bisa kita wujudkan.
Jadi saya khawatir tentunya kita tidak bisa live up to our expectations.
Untuk itu saya selalu memastikan bahwa persiapan kita menuju realisasi program-program tersebut.
Dan sokongan, dukungan, partisipasi dari masyarakat itu akan menjadi elemen terpenting.
Untuk kita bisa menghadirkan solusi.
Oke, Mas, ini di depan nih ada apa?
Oh, ini buat breakfast.
Buat nanti sahur.
Sahurnya aja buah aja.
Ada buah, ada juga nasi-nasian, ada.
Tapi aku sukanya makan buah sama sayur.
Nanti kita sahur bareng ya.
Ya, sayur bareng.